Kita beralih ke informasi lain, seorang mahasiswa kesehatan di Kota Kendari, Sulawesi Tenggara nyaris tewas.
Setelah menceburkan diri ke laut usai mengkonsumsi obat terlarang jenis paracetamol, kafein karispradol atau PCC.
Korban bisa diselamatkan namun mengalami luka dan harus dirawat di rumah sakit.
Oni Ibrahim, 20 tahun, seorang mahasiswa kesehatan di salah satu perguruan tinggi di kota Kendari, harus menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Ismoyo Korem Kendari.
Oni mengalami luka di bagian hidung dan bibir setelah terjun ke laut usai mengkonsumsi obat terlarang jenis paracetamol kafein karisoprodol PCC.
Beruntung, air laut sedang surut hingga nyawa korban.
Bisa diselamatkan.
Korban mengaku dicekoki pil PCC oleh rekan sekampusnya bernama I.
Usai meminum pil tersebut, Oni langsung merasa kepanasan dan hilang ingatan.
Dalam keadaan berhalusinasi, korban terjun ke laut.
Dia merupakan anak mahasiswa ya, anak mahasiswa Poltekkes.
Dicekoki sama temannya, ya.
Kemudian reaksi obat itu dia terjun ke laut.
Ya, mungkin karena kena karang sehingga bibirnya.
Dia masuk, langsung dioperasi seperti yang kita lihat.
Pil PCC diperoleh dari rekan korban yang membeli dari pengedar seharga Rp29.000.
Keluarga mengaku korban awalnya menolak menggunakan obat saat dibujuk rekannya.
Menit dia, sekitar 30 menit dia mungkin pengaruh obat, dia meloncat di laut.
Mungkin kalau air naik mati.
Ini kan dia tidak mau sebenarnya.
Itu tidak mau.
Tapi karena dia bilang cepat, ya kita keluar dulu.
Saat itulah dia dibawa.
Sejauh ini korban masih menjalani perawatan intensif.
Pihak Badan Narkotika Kota Kendari hingga saat ini terus meninjau beberapa rumah sakit.
Untuk memastikan tak ada lagi korban pil PCC yang belum melapor ke BNN.